Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Raden, Raden tidak apa-apa. Alhamdulillah, Syekh Guru. Aku baik-baik saja.
Segera meninggalkan Pajajaran.
Jangan membuat kekacauan di sini.
Meninggalkan Pajajaran.
Dengar baik-baik, anak muda.
Aku akan meninggalkan Pajajaran.
Mau ke mana kalian?
Kalian semua harus mati.
Kalian semua bukan lawan.
Aku Nayaka Pajajaran.
Siapa pun yang mengganggu Pajajaran.
Akan berhadapan dengan.
Aku harus membuat orang-orang di sekitarku percaya.
Bahwa aku membela Pajajaran.
Aku
Aku
Aku
Apa yang terjadi dengan Rai? Sendika Nimas, Kian Santang terkena pukulan dari Nyi Gelis.
Aku
Kamu tidak apa-apa.
Santang pasti terluka parah. Apa yang harus kita lakukan?
Nyimas, Ki Daksa.
Sebaiknya Raden Kian Santang kita bawa ke istana.
Aki diobati oleh tabib istana.
Nimas minggir. Tidak minggir.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Lebih baik kamu jangan bergerak dulu.
Yang paling penting adalah keselamatanmu.
Raden, Raden tidak apa-apa.
Aku baik-baik saja.
Putraku.
Alhamdulillah kamu kembali, Nak.
Tapi kamu kembali dalam keadaan seperti ini, Bunda sedih.
Aku sangat rindu dengan ibunda.
Rai Kian Santang terkena pukulan tenaga dalam.
Maka dari itu, aku membawanya dia ke sini.
Aku.
aku akan membawanya ke sini
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.